Menteri Ketenagakerjaan Hanif Dhakiri meminta gubernur untuk segera menetapkan UMP 2019 dan mengumumkan paling lambat pada 1 November mendatang.
Sementara untuk upah minimum kabupaten kota diumumkan selambat-lambatnya pada 21 November.
UMP dan UMK yang ditetapkan oleh gubernur ini nantinya akan berlaku mulai 1 Januari 2018.
Sementara itu, Hanif Dhakiri menekankan kepala daerah yang tidak segera menetapkan UMP akan mendapatkan sanksi dari pemerintah pusat.